Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Anies Baswedan Sandiaga Uno disambut dengan tari palang pintu Betawi.
Saat deklarasi komunitas Bidadari Anies Sandi di Cilandak Barat, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Bidadari Anies Sandi berasal dari kaum perempuan Jakarta yang datang dari berbagai status sosial.
Cawagup Sandiaga Uno mengatakan niat dari bidadari Anies Sandi ini tulus karena menguatkan program pemberdayaan perempuan.
Dan menjadi momentum baik jelang Hari Ibu 22 Desember.
Bidadari Anies Sandi juga mendorong program yang ditawarkan Anies Sandi dalam kampanye mereka, yaitu Perempuan Hebat.
Yang menamakan dirinya Bidadari Anies Sandi, ada Mbak Rachel dan teman-teman.
Tadi saya sama Mas Anies terima deklarasinya, mudah-mudahan kita bisa sama-sama berjuang.
Karena isu-isu perempuan berkaitan dengan pemberdayaan perempuan,
Bagaimana mereka bisa menjadi tulang punggung daripada keluarga. Ini sebentar lagi Hari Ibu.
Juga tulang punggung dari ekonomi.
Dan penyerapan lapangan pekerjaan itu banyak dilakukan oleh teman-teman aktivis UKM-UKM.
Yang ada di tentunya di kaum perempuan ini yang harus kita sentuh dan menjadi PR buat saya dan Mas Anies.